Kalau buat saya hari ini nggak sulit untuk memilih menjadi ibu dan sekaligus menjadi seorang pekerja.
Nggak sulit memilih karena dari awal memang saya bekerja itu kan clear ya, kenapa saya bekerja itu clear gitu.
Waktu saya di swasta pun, saya punya satu program talent search yang akhirnya saya melihat sendiri.
Wah, kita benar-benar mengubah kehidupan talent-talent tersebut gitu menjadi sosok yang akhirnya bisa bermanfaat bagi keluarga mereka.
Dan bahkan menjadi idola banyak orang gitu ya.
Sama halnya dengan yang saya kerjakan hari ini pun, ketika kita membuat sebuah kebijakan.
Buat program dan seterusnya. Itu juga.
Wah, ternyata manfaatnya luar biasa sekali bisa dirasakan oleh industrinya.
Jadi itu yang terus memacu kita untuk terus apa namanya berusaha.

Stres mungkin enggak ya, lebih ke arah wah banyak banget nih yang dikerjain pada saat yang bersamaan gitu ya.
Dan waktunya sangat-sangat terbatas. Tarik nafas mungkin, habis itu just do it one at a time.
Selesain gitu. Karena kalau misalnya kita malah stres, dipikirin gitu ya.
Ya nggak selesai-selesai juga kan.
Daripada seperti itu ya kita coba untuk cari jalan keluarnya sehingga satu-satu beres.
Gitu.
Selama segala sesuatu yang di rumah juga tidak terbengkalai gitu kan.
Kita juga terus memonitor kan anak-anak kita tumbuh kembang dan semuanya baik gitu.
Dan suami juga terus mendukung.
Jadi selama kita masih diberikan kesempatan.
Selama masih diberikan kepercayaan untuk melakukan hal.
Tersebut dan.
Kita bisa melakukannya, kenapa tidak begitu kan.

Yang bikin kalau lagi capek terus akhirnya ya.
Anak-anak kali ya.
Saya kira anak-anak adalah kekuatan juga buat saya pribadi.
Jadi apalagi kalau anak-anak kan polos ya, dan mereka kan ceplas-ceplos gitu apa adanya.
Jadi kalau mereka bilang,
Hal-hal simple seperti itu.
Itu udah langsung membangkitkan semangat sih buat saya gitu.
Ya kalau sebagai seorang ibu gitu ya, pastinya.
Dan saya yakin ini semua ibu di seluruh dunia.
Mereka kan apa pun yang mereka lakukan pasti untuk anaknya gitu ya.
Itulah yang memberikan kita dorongan dan kekuatan untuk terus maju.
apa yang terjadi saat kamu tidur
Sekarang ini yang pasti kalau tidur masih sama saya.
Jadi masih sering ngelonin tiap malam.
Dan mereka kalau malam tuh sering cerita-cerita dan banyak pertanyaan.
Dan itu biasa kita suka ngobrol-ngobrol kalau malam gitu.
Masih sering ngajarin.

Karena mumpung masih kecil.
Pelajarannya juga masih gampang gitu.
Jadi saya masih bisa ngajarin sendiri kalau ada tugas sekolah dan seterusnya gitu.

Ada, tapi nggak kayak gitu.
Karena dia punya teman.
Yang ibunya juga nggak kerja gitu kan.
Jadi Lia mungkin lebih nanya.
Mam, kenapa sih nggak kayak itu gitu.
Lebih ke arah itu gitu.
Kenapa nggak papa aja yang kerja?
Biasanya gitu tuh pertanyaannya gitu ya.
Biasanya anak perempuan sih.
Kalau anak yang laki-laki agak cuek ya.
Jadi dia nggak terlalu.
Maksudnya nggak terlalu concern atas hal seperti itu. Ya.
Yang anak perempuan saya ada.
Kalimat-kalimat seperti itu suka keluar kadang.

Saya bilang maksudnya kehidupan orang berbeda-beda gitu ya.
Maksudnya ya teman-teman kamu beda sama kita gitu kan.
Dan kita kan sering cerita-cerita kalau malam.
Nah itu saya juga sering ceritain tentang apa yang terjadi gitu dalam pekerjaan saya.
Jadi dia juga ngerasa involved gitu.
Nah, sejak saat itu sih sebenarnya udah mulai jarang sih.
Mulai jarang ngomong seperti itu.
Itu cuma di awal-awal tuh suka suka nanya.

Menurut saya setiap anak.
pasti punya jalan ke depan
Tapi yang penting values kali ya.
Values-nya aja yang semoga kita bisa mengajarkan kepada mereka.
Dan mereka bisa punya fondasi dan karakter yang baik.
Untuk apa pun tantangan mereka ke depannya.
Kalau dari pesan saya sih.
Karena memang di awal itu susah, tapi you're doing very well.
Karena ini kan tanggung jawabnya bukan kayak di perusahaan ya.
Tanggung jawab perusahaan.
Tapi ini bekerja ini tanggung jawab menjadi satu bagian.
Kalau berhasil itu kemajuan buat negara juga.
Jadi keep doing what you're doing.